Setelah heboh penampakan seekor buaya rawa di Teluk Jakarta beberapa waktu lalu,
Kini warga dan pengguna jalan di kawasan Jalan Latumenten dikejutkan.
Dengan penampakan 3 ekor buaya di Kaligrogol, Jakarta Barat.
Seekor buaya berukuran kurang lebih 2 meter terlihat di Kali Grogol.
Yang berada di Jalan Latumenten, Grogol Petamburan, Jakarta Barat.
Kemunculan hewan ini menggegerkan warga dan pengguna jalan yang melintas.
Menurut warga, buaya ini berjumlah 3 ekor.
Dan kemunculannya sudah terlihat sejak kemarin.
Warga mengaku resah dengan munculnya reptil tersebut.
kalau orang bilang ada tiga kalau saya sih cuma lihat satu tadi pagi pagi sekitar jam berapa ya
Tiga. Di sini semua?
Sini semua. Itu sejak kapan sih Pak rame orang?
Ada ngeliat ada buaya ini? Ya, kalau ramai orang sih baru.
Kali ini, kalau yang kemarin baru sepi-sepi, baru dengar kabar doang. Baru kemarin.
Sekarang lihat langsung. Lihat langsung.
Kalau orang bilang ada tiga. Kalau saya sih cuma lihat satu tadi pagi-pagi sekitar jam berapa ya? Tadi jam 9. Jam 9-an. Ini baru hari ini apa sudah lama, Bu? Dengarnya sudah lama, udah seminggu yang
Lalu, cuman kalau baru ngeliat sih tadi emang ada tuh nyata bener ada timbul. Warnanya apa, Bu? Kayaknya hitam dah. Hitam. Makasih, Bu. Dengan Ibu siapa, Bu?
Petugas suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Barat yang menerima laporan
Berusaha mencari ketiga buaya menggunakan perahu karet.
Meski petugas sudah menyisir Kali Grogol,
Hingga kini buaya tersebut belum berhasil ditangkap.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.